Big match derby Jawa Timur antara Persebaya melawan Arema Malang yang sedianya digelar pada Minggu 5 Maret nanti secara resmi ditunda.
Penundaan ini merupakan permohonan dari panitia penyelenggara pertandingan.
Kedua Liga 1 Indonesia, tim berjuluk Bajul Ijo ini telah mengalami penundaan pertandingan sebanyak 3 kali.
Panitia penyelenggara pertandingan meminta PT Liga Indonesia Baru selaku operator liga untuk menunda pertandingan.
Faktor keamanan menjadi alasan utama laga ini akhirnya ditunda.
Menurut manajer Persebaya Surabaya, Yahya Al-Katiri, laga Persebaya melawan Arema FC memiliki risiko tinggi.
Panpel Persebaya tidak mau ambil resiko menggelar pertandingan di stadion dengan tingkat keamanan yang rendah.
Persebaya sebelumnya mengalami penundaan pertandingan saat melawan Persikabo Bogor dan PSIS Semarang.
Sepertinya kami.
Meminta laga ini ditunda saja karena gini.
Yang jelas kalau pertandingan ini dilakukan di mana ini wilayah stadion dengan akreditasi rendah, ini berbahaya.
Jadi harus diakreditasinya yang tinggi.
Kecuali kalau ada yang mau bertanggung jawab gitu loh.
Karena dari Panpel Persebaya semuanya udah menghitung.
Kalau ini dilakukan di
Di stadion-stadion dengan akreditasi rendah, maka akan berbahaya.